Ibu, tolongin Putri dong, Bu. Ibu, Ibu.
Kurang ajar ya, kurang ajar ya.
Beraninya busur saya dan anak saya.
Dengar ya, saya dan anak saya nggak akan pergi dari sini.
Dan jangan lagi situ, situ, situ.
Cewek kayak Putri emang langka.
Oh.
Kayak kampung cewek itu di sini.
Belum ketemu sama Dewa.
Udah kecelakaan aja.
Bu, tahu si Putri nggak?
Oh, si Putri anaknya Bu Sofi itu.
Jangan-jangan putri yang sama nih.
Dia itu perempuan gak bener, tau gak?
Masa sekarang si Putri ngikutin jejak ibunya, jadi saya nggak bener kayak gitu.
Lebih baik dia kita usir dari kampung sini.
Iya, setuju.
Betul.
Iya. Gimana kalau sekarang?
Putri yang ibu omongin itu anaknya Bu Sofia ya?
Situ kenal?
Aduh, Bu, bukan kenal lagi, Bu.
Putri itu udah ngerebut cowok saya.
Makanya saya ke sini buat misahin Putri sama cowok saya, Bu.
Si Putri nggak bener nih.
Lebih baik dia kita usir aja dari kampung sini.
Kalau gitu kita kumpulin warga untuk ngusir si Putri dari kampung kita.
Pedesnya juga yesnya.
Ibu dapat ayam itu dari mana?
Jangan suka ngagetin ibu.
Kalau sampai ketelen tulang ayamnya gimana coba?
Bahaya kan bisa masuk rumah sakit ibu.
Ibu dapat uang dari mana, Bu?
Au, au, au, au, bahayanya yes nih.
Kalau sampai si Putri tahu gue boleh minjem uang dari Mike, dia nggak boleh tahu.
Ibu gak beli kok.
Kan kamu tahu.
Ibu gak punya uang.
Ini ayam dari papa kamu.
Satu buat ibu.
Lalu buat kamu.
Yuk makan.
Kita hajar mereka.
Pergi kamu dari kampung sini, Putri.
Jangan cemari kampung ini ya, amulah kamu.
Perempuan gak benar.
Ibu-ibu, bapak-bapak.
Ibu-ibu udah dong, Bu. Saya ini bukan wanita murahan.
Dan lagi pula, apa pun yang ibu saya kerjakan itu kan juga masa lalu, Bu.
Tolong jangan usir kita.
Alah, udah jelas-jelas ketahuan di depan mata, masih aja pakai ngeyel.
Eh, kita ini nggak mau ya ada perempuan nggak benar di kampung ini.
Halo.
Ibu, tolongin Putri dong, Bu.
Dasar kamu tidak benar kamu.
Kamu kita pergi, pergi. Kurang ajar ya, kurang ajar.
Berani-beraninya gusur saya dan anak saya. Hah?
Dengar ya, saya dan anak saya nggak akan pergi dari sini.
Dan jangan lagi.
Situ, situ, situ, situ semuanya.
Manggil anak saya dengan cewek panggilannya.
Mamam tuh Putri. Rasain lo diusir.
Pergi nggak? Kalau nggak pergi saya timpukin ya.
Ada juga di situ yang pergi.
Pergi dari sini.
Wah, cari perkara ya. Kalau nggak pergi.
Pergi nggak? Pergi nggak? Pergi nggak? Pergi nggak? Pergi!
Ibu, ibu, ibu, ibu.
Ibu udah, Bu.
Jangan, Bu. Biarin.
ibu udah ibu jangan
Ibu, jangan.
Berani-berani lo musuh kita ya.
Kurang ajar ya.
Ibu-ibu kalau nggak ada bukti jangan main hakim sendiri dong.

Bukannya kita mau enakin sendiri, kita cuma nggak mau kampung kita ini kotor cuma gara-gara perempuan.
Udah dong, Bu. Stop.
Saya itu gak pernah melakukan hal-hal kotor.
Udah ngaku aja deh.
Kalau anak saya bilang enggak, ya enggak.
Apa ini rame-rame?
Ibu-ibu, bapak-bapak.
Ini nih, langganan cowoknya si Putri, Bu.
Siapa bilang saya pelanggannya Putri?
Saya ini calon suaminya Putri.
Tuh, denger gak tuh?
Calon suami ya, calon suami, dengar, punya kuping kan?
ini buat apa
ini buat apa
ini buat apa
Sirik ya.
Yes, makanya.
ini buat apa
Yang wow bikin kejam ya buat anak saya. Gak tahu diri kalian tuh.
Ibu-ibu, bapak-bapak, denger ya.
Putri ini perempuan yang baik-baik.
Makanya saya pengen nikahin dia.
Dan saya minta sama kalian semua, jangan pernah ganggu keluarga Putri lagi.
Apalagi menuduh tanpa bukti.
Atas tuduhan pencemaran nama baik.
Lebih baik kalian semua pergi deh.
Bubar, bubar, bubar.
Maka jangan main hakim sendiri, Bu.
Pergi, pergi, pergi.

Datang nolongin Putri.
Mike.
Calon mantu yang gantengnya yes.
Terima kasih ya.
Ih, kamu itu udah nolongin ibu sama Putri.
Makasih bingits ya, Mike ya.
Put, ngomong terima kasih.
Pergi lo dari sini.
Eh, apaan sih Putri?
Mike itu udah nolongin kita.
Putri, kok malah kamu ngomong kayak gitu?
Gak punya sopan santun.
Balas budi dong.
Lagi pula dia tuh juga ada maunya, Bu.
Karena dia tuh maksa aku untuk tunangan sama dia.
Dia.
saya gak kesconnect bahasa prl kau rabbi
nanti bisa kasih
ced sejauh ini pak
jangan bud anak puan

perhatikan dulu ya alex